Jadi jangan berpikir kalau pohon itu banyak yang gak suka.
Justru banyak sekali yang membutuhkan pohon.
Untuk menjadi kuat.
Gak butuh pusat perhatian saya.
Orang lain tahu.
Ini pasti taktiknya Aldebaran.
Hingga dia tidak melibatkan polisi.
Tapi gue tahu.
Dia pasti punya rencana-rencana lainnya.
Yang akan dia lakuin.
Kita memang udah ngancam.
Kalian harus tetap berhati-hati kepada Aldebaran Alfahri.
Anda tidak tahu.
Anda udah bermain-main sama siapa?
Jadi gimana, Bang?
Kita harus mundur sejenak.
Sebelum kita maju lagi.
Misi kita untuk Elsa.
Selalu menyita waktu kita.
Dan sampai kita mengabaikan.
Urusan kita yang lebih penting dari bos kita.
ketika kita sudah mencari kemampuan untuk mencari kemampuan
Gua harus memikirkan.
gue harus memikirkan
Cara-cara lain berikutnya.
Papa udah wangi.
Papa juga kangen sama Rena.
Aku mau jadi singa loh.
Mau jadi singa?
Tapi nggak tahu juga sih.
Jadi apa enggaknya.
Soalnya aku disuruh Miss Ayu.
Jadi pohon, Pa.
Aku kan gak mau.
Kalau pohon kan cuma diem aja.
Nih papa kasih tahu ya.
Tapi pohon itu banyak sekali memberikan kesejukan bagi orang-orang yang berlindung di bawahnya.
Kalau suasana di luaran siang lagi panas.
Orang-orang pasti banyak yang berlindung di bawah pohon itu.
Kasih contoh lagi. Dulu waktu papa.
Papa ada di pulau.
Papa banyak.
Dibantu sama pohon.
Papa berlindung di.
Bawah sinar matahari.
Papa berlindung.
Jadi papa itu banyak sekali.
Dibantu sama pohon.
Tapi dia itu.
Rumahnya burung di mana sih?
Kalau nggak ada pohon berarti burung nggak punya rumah.
Tempat bermainnya hewan-hewan yang lain.
Suka main di pohon. Ada apa lagi coba?
Lebah aja kalau buat sarang, buat rumah di pohon.
Koala juga suka main di pohon.
Ada yang namanya macan tutul.
Macan tutul itu juga suka manjat pohon.
Ular pun juga suka di pohon.
Jadi jangan berpikir kalau pohon itu banyak yang gak suka.
Justru banyak sekali yang membutuhkan pohon.
Untuk menjadi kuat.
Gak butuh pusat perhatian saya.
Orang lain tahu.
Itu nggak perlu pengakuan dari orang lain juga. Duduk.
Yudi, kalian udah dengarkan perintah dari Pak Angga untuk menjaga.
Rumah ini. Kita semua di sini.
Saya diminta Pak Al untuk ke rumah sakit menemani Papa Surya.
Sebentar lagi saya akan berangkat.
Tolong kalian jaga di sana lebih ketat lagi ya.
Lo aja dah yang ngasih, Ki.
Nih, lagi lu, lagian kan gue cewek, ngapain sih gengsi kali nyamper-nyamperin.
Udah cepetan sana, lo tinggal kasih doang, ngapain gengsi?
Makan tuh gengsi nanti yang ada diserobot sama perempuan lain, cepetan.
Zaman sekarang itu kita perempuan harus sat set sat set.
Sebenarnya gue bukan gengsi-gengsi amat sih.
Gue lebih ketakut.
Gue ngerinya tuh Pak Rija tuh kagak resep sama gue.
Gue nya aja yang kegiran.
Ya belum apa-apa udah nggak pede.
Nah dulu nih.
Lu ngapa jadi ngajarin gue sih? Hah?
Ngapa jadi nyuruh-nyuruh gue lo?
Masalah percintaan Kiki itu suhunya yang paling paham.
Mau gak Kiki ajarin?
Kalau enggak Kiki mundur nih, udah tak biarin.
Ayo, mau apa enggak? Udah.
Habis itu nggak tahu cuci muka mulu, ledes tuh muka lama-lama. Mau?
Kita aja ngambek, gak boleh ngambek.
Suhu panas, suhu dingin.
Pat pat pat pat gitu loh.
Udah mau berangkat ke rumah sakit, Pak Rija.
Buat dibawa ke rumah sakit biar kagak ngantuk, jagain di sono.
Sama-sama, Pak Rija.
Ada lagi nggak? Kalau nggak saya mau berangkat.
Oh, enggak.
Hati-hati di jalan aja Pak Rija.
Ada pepatah mengatakan.
Beli kecapi ke Ethiopia.
Walaupun hanya perhatian sebatas kopi, tapi membuat hati jadi bahagia.
Ini sepatu dua belum pernah nyangsang di pala lu pada ya?
Yes, mantap Mbak Mir.
Nah, nih Papa kasih tahu lagi.